Sementara itu pemirsa, pemandangan kurang menyenangkan terlihat nih usai final badminton beregu pria berlangsung.
Sampah-sampah banyak berserakan ya di area bangku para penonton di gedung Istora Senayan.
Final laga bulu tangkis antar grup Rugu Putra Indonesia dan Tiongkok menjadi salah satu pertandingan yang cukup seru dan juga menegangkan.
Berbagai sorak-sorai dari para penonton, khususnya dari pihak tuan rumah, memenuhi gedung Istora di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan.
Meski gagal meraih emas, perjuangan para atlet bulu tangkis berhasil membawa Indonesia meraih medali perak dari cabang bergengsi ini.
Namun sayang, totalitas para atlet kebanggaan bangsa ini harus ternodai oleh aksi kurang terpuji dari para penonton.
Dalam video detik.com, terlihat banyak sampah berserakan di tribun penonton.
Sampah-sampah ini ditinggal begitu saja oleh para penonton.
Yang tidak bertanggung jawab.
Kebiasaan buruk ini seharusnya tak perlu dilakukan, apalagi ditiru.
Apalagi mengingat kondisi Istora yang baru saja direvitalisasi demi menyukseskan perhelatan Asian Games 2018.
Kesadaran akan kebersihan wajib melekat pada siapa pun juga.